Bahaya tuh. Kak, kita harus tolongin mereka, Kak. Ya benar, kita harus tolongin mereka.
Mereka pada pingsan semua.
Bella, Rafa, kamu cari bantuannya buat nolong.
Bu Ranti sama anak-anak hampir celaka ngelawan siluman ular.
Bu Messi pergi dari kampung sini. Ih, ya hubungannya sama aku apa? Apa? Saya nggak ada hubungannya kok, nggak ada yang pesugihan ular kok.
Siapa yang pesugihan ular ya Zara ya? Ya. Ih, nuduh yang enggak.
Enggak deh. Pokoknya Bu Messi harus pergi dari sini.
Hei, kalau saya diusir saya mau tinggal di mana? Iya. Mau pergi dari sini.
Iya sayang, ini kan juga kampung kita. Kalian kok pada jahat banget sih?
Ngusir-ngusir orang sembarangan. Emangnya gampang kita mau tinggal di mana?

Pak RT.
Bicarakan ini baik-baik dengan warga, percaya sama saya.
Pak RT, warganya udah mulai nggak baik.
Mending kita cari tempat yang lebih baik lagi.
Nanti kalau kita pergi biarin lo nggak ada yang hobah lagi lo.
Udah sabar, bapak-bapak.
Kita bicarakan ini baik-baik.
Tidak boleh main hakim sendiri.
Apalagi Bu Messi kan hidupnya hanya berdua sama anaknya.
Coba masa melakukan hal-hal seperti itu.
Ya tidak mungkin atuh.
Saya sampaikan kepada bapak-bapak ya.
Mendingan sekarang bapak-bapak pulang deh.
Bu Messi pergi dari sini.
Bu Messi pergi dari sini.
Aku nggak salah. Iya.
Yang itu masalah, yang ini mah sarang.
Nggak ada yang salah.
Jangan usir kita bareng warga.
Ya udah Zara, mendingan kita pergi dari rumah ini ya.
Pergi dari kampung ini.
Soalnya udah gak ada yang sayang sama kita lagi, Zara ya.
Jangan, Bu Messi.
Nanti yang dangdutan di sini siapa kalau 17-an?
Nggak ada kan?
Iya, itu doang.
Teman-teman, aku harus pergi dari sini.
Udah ngusir aku sama mami aku.
Loh, emangnya kenapa?
Kan kamu sama mami kamu gak ada salah apa-apa.
Kamu jangan pergi ya.
Aku sih maunya begitu.
Tapi mami aku sama warga sini dituduh pesugihan.
Padahal mami aku gak ngelakuin apa-apa.
Mami kamu gak mungkin ngelakuin itu demi kebahagiaannya sendiri.
Nggak mungkin, aku nggak percaya.
Kita harus cari tahu dan membongkar misteri.
Siluman ular ini biar nggak ada lagi yang dirugiin.
Iya, bener kata Ali.
Kita harus tahu kebenarannya.
Kalau gitu kita anterin Zara yuk.
Tapi sebelum nganterin Zara.
Bersatu kita teguh.
Bercerai kita.
Terima kasih ya.
Udah mau nganterin Zara sama Tante Messi Hoba.
Kalian itu memang temen yang paling baik.
Terus Tante Messi sama Dara mau pergi ke mana sekarang?
Pokoknya Tante Messi sama Zara mau pergi dari kampung ini.
Tante Messi mau tinggal di hotel mewah aja dulu.
Ya, sampai suasananya kondusif.
Zara, aku janji akan mengungkap misteri siluman ular ini.
Biar kamu sama mami kamu bisa tinggal lagi di kampung kita.
Iya Zara, udah gak usah sedih.
Kita bisa pecahin misteri ini.
Ntar aku janji aku bongkar siluman ular itu.
Makasih ya, Adam.
Gak ada yang centil lagi dong di kampung ini.
Ya udah deh.
Tante Messi tinggal dulu ya.
Waalaikumsalam.
Kamu gak sedih tuh.
Ini bayaran kalian.
Karena rencana saya sudah berhasil.
Nanti kalau ada kerjaan kayak gini lagi, hubungi kita aja.
Itu kan cowok-cowok yang di depan rumahnya Tante Messi.
Kemarin perasaan aku bilang.
Pasti ada yang gak beres.
Tapi ingat ya, kita tidak saling kenal.
Tenang aja, semuanya pasti aman.
Pergi ke mana ya Tante Siti?
Iya ya, pergi ke mana?
Masa kita kehilangan jejak sih?
Iya, jalannya cepet banget sih.
Mana di sini gelap lagi.
Terus sekarang kita gimana, Kak?
Gini aja deh, kita mencar.
Kenapa sih harus sama dua krucil gendut?
Kok nggak ada sih?
Waduh, dia hilangnya cepet banget.
Iya, ke mana ya perginya?
Mungkin dia punya kekuatan lari cepat.
Mereka, Kak. Iya.
Kita harus tolongin mereka.
Kali, itu kali. Mereka pada pingsan semua.
Bella, Rafa, kamu cari bantuannya buat nolongin Adam, April sama Mochi. Emang kamu mau ngapain, Li? Aku mau
Aku harus cari tahu soal misteri siluman ular itu.
Aku harus hati-hati nih supaya nggak ketahuan sama ular itu.
Loh, itu kan rumahnya Tante Siti. Ngapain dia masuk ke situ? Aku harus ikutin.
Gimana? Kamu udah urus si bocah-bocah sok tua itu? Udah, tenang aja, Bos. Kali ini pasti mereka
Kapok. Bagus. Hampir aja itu bocah-bocah bikin rencana saya gagal. Tapi paling tidak saya
Berhasil, Messi sudah pergi dari kampung ini. Artinya rencana saya tidak sia-sia.
Ternyata selama ini Tante Siti yang ada di belakang misteri siluman ular.
Ini akan jadi barang bukti yang kuat. Aku harus kasih tau Pak RT nih. Kalau enggak, Tante Messi.
Sama Zara kasihan. Suara apa itu? Palingan kucing yang lewat. Coba kita periksa.
Ah, situ aja deh. Gak ada apa-apa kok. Mungkin beneran kucing kali, Bu. Bisa jadi. Ya udah, kamu taruh.
Coba sih bantuin sih. Pindahin ke ini nih, ke balai-balai. Siap RT. Siap RT. Ayo cek dor. Cepetan angkat, angkat, kasihan.
Aduh, ngageletak di dinya karunya pisan.
Kalau urusan cewek gue yang ngangkat nih. Tar dulu, sembarangan aja lu. Gue. Ya, Mukanya bersih. Elah lu.
Berisik, ente aja deh, ente aja. Enggak.
Lagi. Kali. Rafa. Alhamdulillah kalian datang juga.
Kamu nggak apa-apa? Nggak apa-apa. Tadi aku udah.
Mau kehabisan oksigen. Tapi yang penting.
Siluman ular itu udah ketahuan. Ternyata.
Dalangnya itu Bu Siti. Jadi tadi kita udah.
Lihat video itu kok kan udah dikirim.
Yang penting kan kali selamat. Sekarang.
Bu Siti bangun, Bu.
Bra, Bu. Mbak Siti bangun.
Udah ada banyak orang-orang nih di sini nih.
Kalian kenapa ngeliat saya seperti itu?